Kita bersama, ini tanggung jawab kita bersama, jadi kita harus benar-benar patuh gitu. Apa pun itu harus patuh.
Dan saya rajin banget semprot micro saya karena itu modal kerja saya itu ya. Bisa.
Siap, bisa enggak. Artinya ini dibutuhkan kejujuran yang luar biasa dari semua pengusaha.
Karaoke ya, jangan mentang-mentang pengen buka tapi terus laporannya memang kita udah steril.
Tapi sebenarnya belum gitu, karena ini menyangkut bahaya orang banyak. Jadi benar-benar harus kalau.
Bilang steril, ya harus benar-benar steril, dan mungkin dari Satgas COVID juga harus benar-benar ngeceknya.
Double check, bahkan triple check gitu. Karena yang tadi saya bilang ini tempat.
Yang penularan droplet tertinggi itu di karaoke menurut saya.